Sedikitnya 43 jenis kosmetik berbahaya ditemukan Badan Pengawasan Obat dan Makanan BPOM di pasaran.
BPOM mengancam akan mempidanakan pembuat dan juga pengedar kosmetika berbahaya.
Sementara itu, kandungan berbahaya dalam kosmetik tersebut dapat menyebabkan kanker hingga kematian.
Maraknya peredaran kosmetika berbahaya menjelang Hari Raya Idul Fitri.
Membuat Badan Pengawas Obat dan Makanan memperketat pengawasan dan peredaran produk-produk kosmetik di tanah air.
Sedikitnya 43 jenis kosmetik berbahaya berhasil diamankan BPOM dalam operasi dan pengawasan yang dilakukan sejak 2015 hingga saat ini.
Kosmetik yang pra Ramadan kita.
Yang total, jadi ada bahan berbahaya tinggi maupun kadaluarsa sekitar 6 miliar nilainya. 4 dalam.
Seluruh produk yang telah disita tersebut akan dimusnahkan.
Agar tidak membahayakan masyarakat.
Pasalnya penggunaan kosmetik berbahaya ini dapat menyebabkan kanker hingga kematian.
Selain mencabut izin edar produk, BPOM juga akan mengambil langkah hukum.
Yakni mempidanakan para pembuat dan pengedar produk kosmetik berbahaya tersebut.
Galih Putra, Jakarta.